Krisis keuangan global tahun 2008 mengindikasikan kompleksnya perekonomian.
Risiko demi risiko seolah tular menular ke berbagai sektor ekonomi.
Terlebih, Indonesia merupakan negara kepulauan dengan keterkaitan keuangan antar regional.
Kondisi itu mendorong perlunya ketersediaan data.
Yang mampu menggambarkan kondisi perekonomian dan sistem keuangan.
Sejak awal tahun 2014, Bank Indonesia bekerja sama dengan institusi terkait.
Memulai penyusunan National and Regional Balance Sheet.
Indonesia pun menjadi negara pertama di dunia yang menginisiasi penyusunan Regional Balance Sheet.
Untuk mengidentifikasi adanya ketidakseimbangan keuangan.
Data ini menggambarkan keterkaitan antar sektor serta kondisi perekonomian.
Untuk menganalisis risiko keuangan antar sektor.
Ketidakseimbangan imbalans keuangan antar institusi, domestik, dan luar negeri.
Statistik National and Regional Balance Sheet disusun berdasarkan
Di dalamnya terdapat data seluruh sektor institusi untuk setiap instrumen.
Bagaimana mengidentifikasi ketidakseimbangan keuangan?
Ada dua metode yang saat ini dikembangkan oleh Bank Indonesia.
Yaitu analisis profil risiko dan analisis jaringan, network analysis.
Analisis profil risiko dapat menangkap ketidakseimbangan.
Yang dapat menjadi sumber risiko yang berasal dari kerentanan masing-masing sektor institusi.
Leverage ratio, dan solvabilitas pada sektor institusi.
Kerentanan dalam sektor institusi dapat berdampak sistemik terhadap sektor institusi lain.
Apabila terdapat guncangan yang datang dari luar.
Analisis jaringan digunakan untuk menilai ketahanan sistem keuangan terhadap peningkatan risiko sistemik.
Melalui interkoneksi dan transmisi risiko antar sektor institusi.
Contoh hasil analisis indikator ketidakseimbangan keuangan menunjukkan bahwa.
Keseimbangan sistem keuangan nasional relatif terjaga.
Perbaikan indikator risiko terjadi pada seluruh sektor ekonomi.
Yang terlihat dari perbaikan indikator risiko nilai tukar, risiko eksternal, leverage ratio, dan solvabilitas.
Risiko interkoneksi tertinggi terjadi antara sektor korporasi dengan sektor eksternal.
Serta sektor perbankan dengan korporasi dan rumah tangga.
Tingginya interkoneksi tersebut berimplikasi pada perlunya monitoring yang lebih ketat.
Terhadap sektor korporasi dan rumah tangga.
Dalam kerangka kebijakan makroprudensial.
National and Regional Balance Sheet serta indikator yang dihasilkan.
Akan dimonitor dan dievaluasi secara berkala.
Bersama dengan surveillance di sektor moneter dan sektor perbankan.
National and Regional Balance Sheet dapat memberikan informasi yang lebih menyeluruh.
Bagi pengambilan keputusan dalam rangka merumuskan kebijakan preemptif.